Kita ke perkembangan kasus kerusuhan Tanjung Balai, Sumatera Utara.
Pasca kasus kerusuhan di Tanjung Balai, Sumatera Utara.
Polda Metro Jaya menangkap seorang penyebar isu SARA di media sosial.
Pelaku ditangkap setelah menyebarkan informasi yang berisi ujaran kebencian atau SARA di dua akun Facebook sekaligus.
ATT, pria berusia 41 tahun ini mengaku iseng mengirimkan ajakan provokatif.
Saat ini tersangka belum ditahan karena masih dirawat di rumah sakit.
Selain AT, polisi juga telah mengantongi sejumlah nama akun lain yang diduga ikut terlibat dalam provokasi melalui media sosial.
Dari penangkapan ini, petugas berhasil menyita satu buah laptop, dua handphone, dan satu unit tab.
Pada kesempatan beberapa waktu yang lalu, unit cybercrime kita melakukan patroli, kemudian mendapatkan akun tersebut, kemudian kita lakukan penyelidikan, dan pada hari ini tanggal 2 Agustus.
2016 sekitar pukul
kemudian kita lakukan penyelidikan dan pada hari ini tanggal dua agustus dua ribu enam belas
Yang bersangkutan kita tangkap.
Dan kita untuk mempertanggungjawabkan perbuatannya.